Informasi berikutnya, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menggelar pameran Surat Pendiri Bangsa di Museum Nasional Jakarta.
Dan setidaknya ada 25 surat asli dari 8 pendiri bangsa dipamerkan guna menggugah maksud kami Saharah Sang Pahlawan.
Apa yang tak kutemukan dalam filsafat, kutemukan dalam dirimu.
Itulah sepenggal puisi yang ditulis Sutan Syahrir melalui sebuah surat yang dikirim untuk Maria Dusatu, sang istri tercinta pada 1935 silam.
Puisi Syahrir adalah satu dari 8 surat pendiri bangsa yang dapat dibaca di pameran ini.
Masih ada surat-surat Insinyur Soekarno, Muhammad Hatta,
Sutan Syahrir, R.A. Kartini, Tan Malaka, Ki Hajar Dewantara, John Lee, dan Agus Salim.
Surat-surat yang dipamerkan di tempat ini mencoba mengangkat sisi humanis sang pendiri bangsa.
Sebagian berbahasa Belanda dan bahasa Indonesia, bahkan tidak sedikit ditulis dengan tulisan tangan.
Yogi, salah satu pengunjung pameran terdecak akan tulisan asli pada surat-surat yang dipamerkan.
Ia begitu mengapresiasi agenda ini.
Saya sangat berdecak.
Susah mendatangkan surat, saya dengar dari beberapa penyelenggara bahwa surat ini datangkan dari Belanda, dari Inggris, seperti itu.
Jadi ya langkah yang sangat luar biasa saya rasa.
Dan hal ini memang harus sering dilakukan.
Begitu pula dengan Desi.
Dirinya langsung terpanggil pada puisi-puisi Sutan Syahrir.
Bagus banget ya.
Lebih karena perempuan ngelihat kata-katanya Syahrir kepada Maria.
Yang katanya aku menemukan.
Aku menemukan sesuatu di luar filsafat dari dirimu.
Kurang lebih kayak gitu.
Triana Wulandari, Direktur Sejarah Direktorat Jenderal Kebudayaan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan mengungkapkan.
Pameran ini diharapkan menarik milenial agar lebih dekat dengan sejarah melalui surat-surat mereka yang sudah berumur lebih dari 80 tahun.
Dan surat yang dibawa ini tidak mudah karena surat ini didapatkan harus dari ada yang di Belanda.
Ada yang dibawa sendiri oleh sejarawan Hari Pose yang peneliti Tan Malaka.
Juga ada keluarga.
Ada juga yang dari Museum Dewantara untuk Ki Hajar Dewantara.
Dan ada beberapa museum di Belanda.
Nah, kenapa kami menampilkan ini?
Saya kira ini tepat sasaran kami adalah generasi milenial.
Satu, mengenal sejarah dengan cara yang berbeda.
Anak-anak sekarang dekat dengan gadget.
Anak-anak muda terbiasa melihat sumber aslinya.
Mereka manusia biasa.
Dalam kondisi sepi dia bicara kesepian.
Dia bicara tentang dunia, bicara tentang perang dunia, bicara tentang kondisi sehari-hari.
Dan banyak hal yang di mana surat-surat humanisme itu sangat menyentuh.
Pameran Surat Pendiri Bangsa akan berlangsung hingga 22 November mendatang.
Pengunjung bisa langsung datang ke Gedung B Museum Nasional dari pukul 8 pagi.
Jadi, jangan sia-siakan kesempatan ini ya.